Memiliki kartu identitas tidak hanya menjadi kewajiban warga negara saja.
Namun kini anjing pun bisa mengantongi kartu identitas yang datanya tercatat resmi di wilayah DKI Jakarta.
Pemilik anjing di wilayah Jakarta kini dapat mengantongi kartu identitas bagi anjing yang mirip format KTP lewat program microchipping.
Program microchipping yaitu menanamkan radio frequency identification atau RFI di bawah jaringan kulit anjing pada bagian punggung antara bahu. Sekarang udah bagus. Microchipping ya.
Melalui alat pindai, nomor seri anjing yang dipasang microchip merekam data nama, jenis kelamin, dan ras anjing, termasuk nama, alamat, dan nomor telepon pemilik anjing. Jadi nggak sempat nangis juga.
Berdasarkan Peraturan Gubernur DKI Nomor 199 Tahun 2016 tentang Petunjuk Pengawasan Hewan Rentan Rabies.
Pemilik anjing diharuskan memasang microchip.
Meski saat ini masih belum diwajibkan, Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan, dan Pertanian DKI Jakarta menyediakan 500 microchip secara gratis.
Biaya yang digelontorkan Pemprov DKI Jakarta untuk program ini mencapai 925 juta rupiah.
Dengan pemasangan microchip, tak hanya mudah mendeteksi kepemilikan anjing bila anjing hilang atau dicuri.
Tetapi juga meningkatkan status anjing.
Pemilik anjing pun memiliki tanggung jawab atas hewan peliharaannya.
Bagian dari edukasi kami adalah sebaiknya anjing jangan dijual belikan ya, karena dia kan adalah bagian dari keluarga. Jadi.
Manfaat memasang microchip pada anjing dirasakan Robi Maulana.
Pemilik anjing ini mengaku tanggung jawab sesama pemilik anjing semakin besar sebab data kepemilikan jelas.
kita juga memiliki tanggung jawab

kita juga memiliki tanggung jawab
kita juga memiliki tanggung jawab
kita juga sebagai pemilik anjing tidak harus tidak cuma tanggung jawab sama anjingnya sih
Cuma kita juga bisa bertanggung jawab sesama owner.
Dalam artian kalaupun owner ada anjing yang hilang, kita nemu di jalan.
Kita bisa bawa anjingnya ke pet clinic atau mungkin ke pet shop, di scan.
Pemasangan microchip harus dilakukan oleh dokter hewan atau sesuai standar International Committee for Animal Recording.
Sebelum memasang microchip, anjing harus memiliki riwayat vaksin lengkap.
Saya melihat proses microchip terhadap salah satu anjing di klinik hewan.
Ya, jadi ini tuh suntikan, terus microchipnya di dalam suntikan itu kan kecil sekali, seperti sebutir beras.
Jadi nanti kalau pasti masukin juga mudah-mudahan nggak terlalu sakit ya.
Karin berharap program microchipping di Jakarta menjadi contoh bagi kota-kota lain di Indonesia.
Bersama tim dari Jakarta Animal Aid Network, program microchipping ini dapat menurunkan angka kekerasan.
Atau penyiksaan pada hewan, khususnya anjing.
Jakarta.
roni satria jakarta